Saudara, suasana gerbang tol Amplas di Kota Medan, Sumatera Utara terpantau ramai lancar saat puncak arus balik hari ini.
Jumlah kendaraan yang masuk dan keluar meningkat.
Berdasarkan pantauan arus balik di gerbang tol Amplas Medan pada Rabu siang, jumlah kendaraan yang masuk maupun keluar meningkat.
Meski demikian, arus lalu lintas lancar, tidak ada antrean kendaraan di gardu pembayaran tol.
Kita langsung sapa jurnalis Kompas TV Yulia Kezia di Medan, Sumatera Utara.
Yulia, untuk siang ini bagaimana pantauan arus balik di gerbang tol Amplas?
Ya baik Paskalis, terima kasih dan juga saudara, selamat siang.
Untuk pantauan arus balik di Jalan Tol Amplas Kota Medan ini sendiri, saat ini saya sudah berada di gerbang Tol Amplas Kota Medan.
Dan dari pantauan kami di lapangan,
Untuk hari ini atau tepatnya di H+6 Lebaran sudah mulai mengalami penurunan atau kembali ke normal ya saudara.
Di mana arus lalu lintas di jalan tol ini sendiri sudah mulai lancar, walaupun sudah kembali ke dalam normal ya saudara.
Dan dari informasi yang kami dapatkan juga, saudara, untuk di Tol Amplas ini sendiri total ada sebanyak 20.000 lebih kendaraan yang melewati jalan tol ini sendiri.
Atau total secara keseluruhan di Tol Belmera.
Sebanyak 83 ribu lebih kendaraan yang melewati tol Belmera ini sendiri.
Sehingga jika dipersenkan itu ada sebanyak 17% dari situasi normal atau 1% kenaikannya dari tahun sebelumnya.
Untuk informasinya juga saudara, sebenarnya untuk puncak arus balik mudik ini tepatnya ada di tanggal 14 hingga 15 April.
sehingga jika dipersenkan itu ada di tanggal empat belas hingga lima belas april atau di hari minggu hingga senin kemarin
Sudah mulai kembali normal ya saudara.
Dan dari informasi tambahan kami juga untuk rute tol Amplas ini sendiri menghubungkan Kota Medan dengan beberapa kota lainnya seperti Tebing Tinggi, Siantar, Tanjung Pura, dan juga Binjai.
Dan saudara, dapat juga kami sampaikan dari segi pelayanan, pihak Jasa Marga di sini melakukan antisipasi untuk menambah gerai top up yang sebelumnya ada 2 titik menjadi 4 titik.
Selain itu juga saudara ada
Penambahan kapasitas transaksi mobile reader sejumlah 4 unit dan juga penambahan petugas untuk membantu tapping uang elektronik.
Lalu juga saudara dapat kami informasikan pihak Jasa Marga tetap menghimbau pengguna jalan tol untuk tetap memastikan bahwasannya kendaraan berada dalam kondisi baik.
Ataupun pengemudi juga tetap fit dan dalam kondisi baik dan juga ketercukupan saldo.
Dapat dipastikan berada dalam ukuran cukup untuk melakukan tarif pembayaran.
Lia Kezia, terima kasih laporan Anda dari gerbang tol Amplas, Medan, Sumatera Utara yang sepertinya sudah kembali ke kondisi normal dari sana.